Penyalahgunaan narkotika oleh seorang manajer artis, di mana artis yang dia manajer ini cukup.
Kita kenal di publik. Saya rasa ini sudah dinaikkan juga beritanya beberapa media online.
Yaitu Saudari Bunga Citra Lestari. Adapun waktu dan tempat penangkapan terhadap sang manajer artis.
Ini dilakukan pada hari Rabu, tanggal 3 Agustus tahun 2022 pukul 22.00 waktu Indonesia.
Bagian Barat di rumah sang manajer artis tersebut. Ya.
Di daerah Pejaten, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Adapun dalam kasus ini, penyidik telah menetapkan
Dua orang tersangka. Satu inisialnya MID alias Dodi, laki-laki 39 tahun. Ini adalah manajer artis.
Kemudian satu lagi adalah rekan atau teman dekat daripada saudara Dodi, inisialnya RAR.
alias pejabat yang menangkap penyidik yang menangkap penyidik yang menangkap penyidik yang menangkap
Baik itu surveyor dan sebagainya, sehingga tidak dianggap.
Kemudian atas termasuk juga.